Ketersediaan alat pelindung diri atau APD yang sesuai bagi tenaga kesehatan.
Menjadi krusial untuk penanganan virus COVID-19.
Berbagai inovasi diciptakan untuk menunjang mobilitas tenaga kesehatan.
Seperti yang dibuat Ahmad Juang Pratama.
Dosen Fakultas Sains dan Teknologi Universitas Al Azhar Indonesia ini.
Bersama tim mengembangkan alat Power Air Purifying Respirators.
Alat ini berfungsi untuk membantu pernafasan tenaga kesehatan.
Agar tak pengap mengenakan APD lengkap selama berjam-jam menangani pasien.
PAPR ini adalah semacam alat proteksi untuk para medis
Yang memberikan bantuan suplai udara.
Kalau misalnya kita menggunakan hanya masker N95.
Itu memang sangat-sangat melelahkan bagi para dokter.
Sehingga kita buat ya semacam alat bantu.
Ini sebenarnya bukan merupakan invensi atau penemuan kita.
Ini di pasar sudah ada.
Tetapi kita coba untuk buat yang punya karakteristik keunggulan tertentu.
Sebelum mencobanya, alat ini harus disterilisasi terlebih dahulu di box ultraviolet.
Prosedur ini juga dilakukan pada 40 alat yang telah didistribusikan secara terbatas.
Ke lembaga yang telah bekerja sama.
dan kemudian alat yang telah dikumpulkan dengan alat yang telah dikumpulkan dengan alat yang telah dikumpulkan

Dengan menggunakan filter yang mudah didapat di pasaran.
Selain itu, alat ini juga sudah mendapatkan izin edar.
Serta sertifikat kelayakan teknis Balai Pengamanan Fasilitas Kesehatan dari Kementerian Kesehatan.
Beberapa perusahaan besar telah mendekati.
Berjuang untuk mendapat hak produksi secara massal.
Namun dirinya masih memilah perusahaan yang memiliki visi yang sama.
Agar tak mementingkan profit semata.
Ya, pemirsa, terasa sekali perbedaannya.
Dibanding menggunakan masker dan alat ini.
Karena kalau pakai masker, biasanya alat pernafasan saya tertutup.
Dan dengan alat ini saya bisa lebih bebas bernafas.
Selain itu juga sebagai pengguna kacamata.
Alat ini membuat kacamata saya tidak berembun.
Artinya apabila ini akan digunakan untuk nakes,
Yang beroperasi selama 8 jam.
Menangani pasien COVID-19.
Tentunya ini sangat mendukung aktivitas dan juga mobilitasnya.
Dan tentunya kita harus mendukung inovasi-inovasi seperti ini.
Reza Ramadan, Septiadi Pradana, Jakarta.